DPR Amerika Serikat memutuskan untuk memakzulkan atau melakukan impeachment terhadap Presiden Donald Trump.
Atas hasutan pemberontakan dalam kerusuhan yang terjadi di gedung Capitol tanggal 6 Januari lalu.
Pemakzulan atau impeachment ini menjadikan Trump sebagai presiden pertama dalam sejarah Amerika Serikat.
Yang dimaksudkan sebanyak dua kali.
Di pihak lain, lembaran baru kepemimpinan Joe Biden segera terbentang setelah dirinya resmi.
Dinyatakan sebagai presiden ke-46 Amerika Serikat.
Bagaimana konstelasi politik Amerika Serikat pasca pemilihan presiden?
Dan apa saja kebijakan baru yang akan dikeluarkan oleh Joe Biden?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
dan wakil presiden amerika serikat untuk periode dua ribu dua puluh satu dua ribu dua puluh empat
Tentu janji-janji kampanye Biden Harris telah berbaris untuk segera direalisasikan.
Untuk mengetahui lebih banyak mengenai gejolak politik di Amerika Serikat.
Saya terhubung dengan reporter dari Voice of America VOA, Helmi Johannes di Washington DC.
Helmi, pemilu ini adalah masa yang kritis bagi Amerika Serikat.
Tampaknya negara ini lebih terpolarisasi daripada sebelumnya.
Dan masa depannya berada di persimpangan jalan.
Mungkin Anda bisa ceritakan tentang pentingnya Pilpres ini dan kira-kira ke mana arah tujuan negara ini di tangan Joe Biden.
Ya, Desi dan pemirsa CNN Indonesia, Presiden Joe Biden memang tidak membuang-buang waktu.
Dan pada hari Rabu waktu setempat itu langsung mengambil sejumlah langkah eksekutif.
Hanya beberapa saat setelah ia tiba di Gedung Putih.
Presiden Biden menandatangani serangkaian instruksi presiden, ada memorandum, ada arahan mengenai berbagai macam bidang ya.
Tentang imigrasi, tentang lingkungan, dan juga mengakhiri larangan masuk bagi warga dari sejumlah negara yang berpenduduk Muslim.
Dan juga menghentikan pembangunan tembok di perbatasan selatan Amerika Serikat dan Meksiko.
Langkah eksekutif ini berupa 17 Inpres.
Ada memorandum, ada proklamasi juga yang dikeluarkan oleh Presiden.
Dan sejalan dengan janji kampanye Presiden, waktu itu masih calon Presiden Biden.
Bahwa ia akan membatalkan sejumlah kebijakan pemerintahan Donald Trump pada hari pertama ia menjabat.
Salah satu kebijakan Biden adalah untuk mengambil semua tindakan yang berdasarkan hukum untuk meneruskan dan memperkuat program DACA ya.
Seperti kita ingat, program DACA ini adalah Inpres yang dikeluarkan oleh
Presiden Obama pada saat itu untuk memberikan izin tinggal terbatas bagi anak-anak yang dibawa oleh orang tuanya masuk ke Amerika Serikat secara tidak sah saat mereka masih kecil ya.
Dan itu agar mereka bisa mendapatkan kesempatan untuk belajar dan juga untuk bekerja.
Tapi Inpres DACA itu kemudian dicabut pada zaman Presiden Trump dan kini akan dilanjutkan kembali oleh Presiden Biden.
Dan dalam rangkaian ini juga.
Presiden Biden akan mengajukan RUU reformasi imigrasi ke Kongres untuk memberikan status permanen bagi para anak-anak yang di bawah DACA ini dan juga jalur menuju kewarganegaraan bagi anak-anak tersebut ya.
Presiden Biden juga memerintahkan diakhirinya larangan perjalanan yang diberlakukan oleh pemerintahan Presiden Trump untuk membatasi masuknya warga dari 8 negara.
Ada Iran, ada Somalia, ada Libya, Korea Utara, Suriah, Venezuela, dan Yaman. Bagi warga yang masuk ke Amerika Serikat pada saat itu dibatasi karena ada larangan perjalanan.
Jadi Inpres yang baru ini oleh Joe Biden itu menginstruksikan Deplu Amerika untuk memulai kembali pemrosesan visa bagi negara-negara yang terdampak dan juga mengembangkan proposal untuk memulihkan keadilan dan memperbaiki atau mengganti kerugian bagi mereka yang
Terkena dampak oleh larangan yang disebut oleh pemerintahan Biden sebagai tidak sesuai dengan nilai-nilai Amerika.
Inpres lainnya yang juga ada adalah mencabut Inpres Presiden Trump yang mengarahkan adanya penegakan imigrasi yang keras dan ekstrim.
Presiden Biden juga mengumumkan adanya penghentian deklarasi darurat nasional yang dipakai untuk mengalihkan pendanaan bagi pembangunan tembok di perbatasan antara Amerika Serikat dan Meksiko.
Dengan demikian Presiden Biden menghentikan pendanaan itu diberlakukan pada saat pemerintahan Trump ya.
Dan Presiden Trump juga mengubah beberapa kebijakan Amerika ya, yang ada, yaitu ketika itu Amerika kan ditarik keluar dari beberapa perjanjian internasional.
Termasuk adalah Perjanjian Iklim Paris. Kini ada inpres dari Presiden Biden yang akan memulai lagi proses untuk bergabung dengan Perjanjian Iklim Paris.
Dan juga ada untuk mencegah ya Amerika Serikat keluar dari Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Pemerintahan Biden juga segera mengambil langkah di bidang penanganan COVID ya, dengan memberlakukan kewajiban memakai masker di properti milik federal.
Ya, seperti kita ketahui bahwa di Amerika kan ada pemerintahan negara bagian, state, di mana mandiri, jadi sulit bagi pemerintah pusat untuk ikut campur di dalam urusan.
State atau negara bagian, tapi dalam hal ini pemerintahan Biden bisa mengeluarkan aturan untuk bangunan-bangunan atau tempat-tempat yang menjadi milik dari pemerintahan federal.
Nah, di situ diberlakukan untuk wajib memakai masker.
Biden juga menunjuk seorang koordinator penanggulangan virus corona untuk mengawasi upaya Gedung Putih dalam mendistribusikan vaksin dan pasokan medis ya.
Upaya Presiden Biden untuk langsung tancap gas di hari pertama ini juga tampak di
Juru bicara Gedung Putih yang baru, Jen Psaki, itu juga pada hari Rabu malam itu langsung menggelar jumpa pers pertamanya.
Dan juga untuk menjelaskan mengenai langkah-langkah kebijakan dan juga inpres yang dikeluarkan oleh Presiden Biden.
Dan menurut Jen, pada hari Kamis kemudian Presiden Biden akan sudah bekerja secara penuh dan akan fokus pada penanganan pandemi virus corona.
Dan kemudian pada hari Jumat, yaitu
Kemarin itu akan menyoroti upaya untuk bantuan ekonomi, termasuk ada rancangan undang-undang stimulus senilai 2 triliun dolar.
Yang termasuk di dalamnya ada bantuan tunai 1.400 dolar bagi setiap pembayar pajak yang berhak di Amerika.
Itu dulu yang bisa kami laporkan, kembali ke Anda, Desi.
Ya, terima kasih Helmi Johannes dari VOA di Washington DC.
Gejolak politik tampaknya belum akan berakhir.
Meskipun Joe Biden resmi menjadi presiden ke-46 Amerika Serikat.
Selain rencana impeachment atau pemakzulan terhadap Donald Trump,
Ada juga gagasan Joe Biden untuk membatalkan sejumlah kebijakan Presiden Trump.
Meski demikian, kebijakan-kebijakan baru Joe Biden siap meluncur dalam upaya pemulihan ekonomi dan penanganan pandemi COVID-19 di Amerika Serikat.
Dan berikut ini ulasan singkat dari koresponden CNN International,
Joe Biden raises his hand and takes the oath of office as the 46th President of the United States. There won't
Be the first time that the immediate predecessor isn't there to take part.
No, you do have to go back more than 100 years to find a president that didn't attend the inauguration of his successor.
Donald Trump will be already at Mar-a-Lago in Florida.
Starting to build his life as a private
Citizen and plot legal strategies to avoid lawsuits and potential prosecutions. As for
Biden and Harris, they begin the job of government.
Joe Biden's already put down a nearly $2 trillion plan to rescue the U.S. economy.
Along with an ambitious plan to vaccinate 100 million.
People in 100 days, along with his Mask Up for America.
Proposals. Now, whether he can get all this done will depend on the goodwill of the Senate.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
Kerusuhan di gedung Capitol Washington DC, Presiden Donald Trump tidak hanya di-impeach atau dimakzulkan.
Tetapi juga mulai ditinggalkan oleh berbagai perusahaan dan juga berbagai media sosial pun memblokir.
Akun Donald Trump di sisi lain jelang inaugurasi presiden dan wakil presiden terpilih Amerika Serikat.
Joe Biden dan Kamala Harris.
Pengamanan di Washington DC luar biasa diperketat.
Hal ini dilakukan untuk mencegah terjadinya aksi kekerasan saat hari pelantikan berlangsung.
Lantas apa saja makna dari pemakzulan Presiden Donald Trump yang kedua kalinya?
Dan apa juga pengaruh Joe Biden terhadap dunia internasional.
Di studio telah hadir dua narasumber saya, penggagas Foreign Community of Indonesia, FPCI katanya yang.
Kata yang very handsome.
Dan juga mantan dubes untuk Amerika Serikat Dino Patti Djalal, dan juga ada Ketua Pusat Kajian Amerika Serikat.
Dari Universitas Indonesia, Suzy Sudarman.
Bu Susi, Pak Dino, terima kasih.
Dan ini biasanya dua narasumber yang kalau ada sesuatu berkaitan dengan Amerika Serikat.
Pasti kita panggil Bu Susi.
Ini luar biasa yang terjadi di Amerika Serikat.
Karena merupakan inaugurasi tidak seperti biasanya.
Karena menjelang inaugurasi Presiden Joe Biden menggantikan Presiden Donald Trump.
Presiden Donald Trump ternyata di impeach.
Bahkan proses impeachmentnya itu akan berlangsung setelah inaugurasinya itu sendiri.
Pada tanggal 20 Januari, Joe Biden dan Kamala Harris di resmi jadi presiden dan wakil presiden.
Dengan berbagai macam krisis, termasuk ya kerusuhan di Capitol pada tanggal 6 Januari.
Bu Susi sendiri melihat ini makna dari impeachment ini dan juga kira-kira makna dari pemilu ajaib ini pada tahun 2021 di Amerika Serikat.
Ya, maknanya mereka tentunya menginginkan Amerika yang biasa kembali lagi.
Artinya era Donald Trump adalah era yang
Memerintah secara membabi buta atau tanpa ethical standards.
Dan akhirnya dia jatuh karena dia pikir dia.
Di atas hukum.
Ya, ternyata tidak.
Dan semua membayangkan bahwa dia tuh telah menyalahgunakan kekuasaan dan mereka benar.
Dan akhirnya berakhirlah saga seorang presiden pembohong.
Yang akhirnya jatuh karena tingkah lakunya yang kurang diperhitungkan sebelumnya.
Jadi ini untuk mengembalikan a sense of normal.
Pak Dino setuju ini karena kita juga melihat ini merupakan impeachment untuk kedua kalinya.
Kita juga masih perlu lihat apakah dia betul betul dalam hal ini akan dinyatakan bersalah.
Kalau kita lihat jumlah dari Partai Republik yang setuju dia di-impeach itu hanya 10 orang.
Ini kira-kira apa betul?
Upaya untuk menormal.
Menormalkan situasi di Amerika Serikat?
Pertama, yang jelas kalau pemerintah akan kembali normal.
Dan kita memang belakangan ini melihat banyak pejabat-pejabat Amerika yang.
Tingkah lakunya agak aneh gitu.
Agak ekstrim ya dari berbagai level.
Itu karena disulut oleh perangainya dari Donald Trump.
Tapi kalau sekarang sudah dikuasai oleh Biden dan Harris, dan saya lihat kabinet-kabinet juga penunjukannya.
Orang orang yang berbobot ya, berintegritas dan profesional.
Saya kira di bawahnya juga akan nurut ya.
Nah, cuma yang saya khawatir dan saya lihat beda Amerika dibanding zaman di waktu apa dulu saya di sana gitu.
Sekarang ini terekspos sekali, memang ada dua Amerika gitu.
Satu, Amerika yang kita lihat tertarik pada politiknya.
Biden, ya, Kamala Harris, Obama dan lain sebagainya gitu.
Tapi dari jumlah besar orang Amerika yang memang berpandangan beda.
Yang kombinasi orang yang merasa gundah, yang merasa tersisihkan, atau yang merasa nasionalisme berlebihan.
Yang apa namanya, yang arogan dan lain sebagainya gitu.
Dan bisa memanaskannya gitu.
Makanya dia bisa buat skandal ini, skandal itu, ngomong yang aneh-aneh.
Tapi these people, karena dia merasa Trump ini.
Mewakili raw sentiment mereka, mereka maafkan semua itu.
Nah, jadi benar-benar ada dua Amerika yang unfortunately harus dihadapi suatu situasi politik yang harus dihadapi oleh Biden. Gitu.
Bu Susi, dua Amerika Serikat ya.
Ini jadi sebenarnya kan normalnya itu memang ada dua Amerika Serikat.
Kalau kita lihat dari hasil pemilu ini ya, 75 juta.
Orang Amerika itu memilih Presiden Donald Trump.
Dan kita lihat bahwa kebanyakan dari mereka juga sangat percaya bahwa Presiden Donald Trump itu kesempatannya di.
Pemilunya itu dicuri.
Ini bagaimana menurut Bu Susi?
Saya membaca saja Samuel Huntington.
Seorang pakar dari American Academy of Sciences yang pernah menulis tentang Who Are
Sebenarnya dia katakan Amerika itu normalnya adalah WASP.
Dan semua ini berubah sejak desegregasi.
Jadi mereka yang tidak puas dengan disegregasi ini tetap hidup di bawah layar.
Namun pemerintahan liberal lebih kuat untuk memaksakan political correctness.
Sehingga kadang-kadang mereka hanya muncul pada saat pemilu.
Pertama kita lihat itu zaman Reagan.
Reagan naik, rasisme berbalik ke kelompok dia.
Jadi blue collar Americans yang disebut oleh Reagan sebagai the silent majority itu muncul.
Jadi ini satu tren dalam politik Amerika.
Kalau sebuah partai politik itu membela orang kulit berwarna.
Rakyat Amerikanya pindah ke partai lain.
Yang tidak suka kepada kulit berwarna.
Jadi aneh di situ, mulai dari the silent majority.
Lalu sekarang lebih digarisbawahi oleh Donald Trump.
Karena memang kelompok ini makin lama makin kuat.
Dari 100 jumlahnya sekarang 500 lebih dengan nama yang aneh-aneh semuanya.
Dan Donald Trump adalah seorang demagog.
Yang sebenarnya ditakuti sejak American membuat apa konstitusi. Jadi.
Tentang takutnya tentang factionalism.
Lalu dijawab oleh Federalist 51 untuk mengatakan bahwa.
Kalau misalnya takut akan demagog, ya udah kami akan memberikan amandemen 10 itu sebagai bagian dari konstitusi.
Jadi sebenarnya compromise itu terjadi pada saat konstitusi akan diratifikasi.
Tetapi perasaan itu tetap seperti yang dikatakan Sam Huntington, yaitu.
Americans will not be Americans kalau WASP itu tidak lagi berkuasa.
Ya, dan jadi ini sebenarnya Donald Trump itu menyulut sesuatu yang selama ini sudah ada di Amerika Serikat.
Sejak Amerika Serikat itu sendiri ditemukanlah istilahnya, dibangun.
Makanya Donald Trump selalu mengatakan America first, make America great again. Jadi
Sebenarnya anomali ini kalau kita lihat dalam sejarahnya itu adalah Presiden Obama kan.
Dari perjalanan demokrasi di Amerika Serikat.
Ya, dan ketika menjadi presiden dan juga ini kurang terbaca waktu itu.
Banyak orang Amerika yang nggak seneng, tapi politically incorrect untuk mengakui itu.
Sehingga dan ini banyak teman-teman saya juga yang bilang di Amerika bahwa.
Obama banyak diserang bagi orang yang tidak ikhlas melihat orang kulit hitam menjadi presiden.
Dan kita lihat, saya juga surprise loh, Desi, bahwa saya kan SMA-nya di Amerika, right?
Juga kuliah dan kemudian bekerja di Amerika.
Saya merasa dari lingkungan saya masalah rasialisme sudah selesai.
Ya kan, apalagi ketika saya kembali menjadi duta besar.
Tapi ternyata di tempat-tempat yang banyak belum saya kunjungi itu masih sangat hidup racial tension.
Bahkan Presiden Biden sendiri menyatakan there is institutional racism.
Pernyataan yang dinyatakan Biden sendiri itu kan maknanya sangat kuat sekali sebagai suatu pengakuan.
Jadi kalau saya lihat sekarang Biden mempunyai tugas yang sangat berat untuk melakukan rekonsiliasi.
Yang bagusnya apa? Bagusnya adalah tema pluralisme, kebinekaan ya, diversity.
Dan integrity sudah kembali ke center of power di pemerintah.
Dulu kan enggak gitu.
Dan pertanyaannya, apakah di bawah Biden dan Kamala Harris yang merupakan seorang dari minoritas juga bisa menyatukan Amerika Serikat itu?
Ini yang perlu kita lihat, atau justru bahkan akan memicu polarisasi.
Lebih lagi. Kita istirahat, Pak Dino dan juga Bu Susi, dan tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
si pasal ada rose lagi ternyata banyak
Insight with Desi Anwar di studio.
Saya masih ditemani oleh penggagas Foreign Policy Community of Indonesia, Dino Patti Djalal.
Dan juga mantan dubes untuk Indonesia di Washington DC.

Juga Ketua dari Pusat Kajian Amerika Serikat UI, Suzy Sudarman, Bu Suzy dan Pak Dino.
Sebenarnya kalau kita melihat yang namanya negara demokrasi Indonesia pada tahun 98.
Kita banyak sekali belajar dari Amerika Serikat.
Bahkan pakar-pakar pemilu di Amerika Serikat mengirim ya supaya kita belajar berdemokrasi.
Tapi kalau saya lihat sekarang dari sistemnya, dari prosesnya, dari cara caranya itu Indonesia itu jauh lebih canggih.
Ya, dalam melakukan demokrasi.
Mungkin bisa cerita sedikit, Bu Susi.
Kita heran ya terlihat.
Kedua, kok bisa misalnya Biden itu menang dalam popular vote, tapi yang menjadi presiden itu Donald Trump.
Ya, pada Hillary Clinton, dan sama sekarang juga Biden menang popular vote, tapi ini masih dipermasalahkan.
Orang memasuki gedung Capitol.
Ya, kita mungkin tahun 98 naiki gedung DPR MPR ya, ada untuk menurunkan inilah pemerintahan saat itu.
Tapi ini terjadi di Amerika Serikat.
Apa ini artinya?
Membingkai sebuah untruth sebagai truth.
Nah, di sini kita masuk dalam era teknologi medsos.
Dan medsos itu masuk ke dalam public square istilahnya.
Harusnya medsos tidak menguasai public square.
Dulu rebutan antara kaum religious dengan yang sekuler.
Sekarang medsosnya masuk ke public square.
Nah, kalau masuk dan dia bisa menciptakan dan membingkai pasca kebenaran.
Waduh, artinya kebohongan bisa atau alternative truth.
Mereka bilang ya alternative truth bisa menjadi pegangan dari orang banyak.
Mereka nggak mau percaya apa pun juga, hanya percaya pada kata-kata Donald Trump.
Di sini kita masuki sesuatu yang tidak lazim dibandingkan yang sebelumnya.
Kalau kita kembali ke 2006.
Sebetulnya apa yang dirasakan penduduk Amerika yang kesal dengan desegregasi itu.
Adalah Donald Trump melepaskan mereka dari kungkungan political correctness.
Mereka bilang ya.
Jadi mereka memang mencari pemimpin yang kira-kira bisa menciptakan liberty untuk mereka.
Liberty itu artinya ya saya bebas mau bilang nigger.
Oke, kalau zaman liberal itu masih kuat dan memaksakan political correctness.
Anda bisa dibawa ke pengadilan.
Medsos bisa disalahkan kalau kita ingat Presiden Donald Trump itu dia adalah presiden yang menguasai Twitter ya.
Sampai pada detik-detik terakhir Twitter juga menganggap bahwa ini sudah keterlaluan.
Ini kira-kira apakah dia yang menciptakan suasana seperti ini atau dia sebenarnya memanfaatkan yang sesuatu yang sudah ada dan tadi.
Kalau menurut saya dua-duanya ya.
Pertama, memang social media itu merubah texture dari politics ya.
Karena waktu saya di pemerintah dulu ya, masih berapa 10-15 tahun lalu itu nggak ada tuh Twitter.
Dan sangat sopan santun cara mereka berkomunikasi juga.
Jadi sekarang memang agak beda.
Fasilitasnya ada ya, alatnya ada.
Tapi dia juga tahu memanfaatkannya.
Dia bisa berkomunikasi langsung dengan base-nya dan membakar base-nya.
Tapi juga menyambung poin dari Ibu Susi tadi.
Pelajaran dari Amerika untuk kita dan untuk semua pemerintah di dunia itu adalah pentingnya pembangunan yang inklusif.
Karena Amerika dengan segala kemajuannya ternyata masih banyak orang yang merasa tertinggal.
Dan bahkan memang diakui inequality semakin parah di Amerika. Ya.
Orang yang kaya semakin kaya dan kekayaannya jauh melebihi sebagian besar rakyat Amerika.
Jadi ini kita lihat yang dimanfaatkan dan di apa namanya dieksploitasi oleh Donald Trump.
Ini harus benar-benar jadi pelajaran bagi kita.
Kalau kita lihat juga dibanding Presiden Obama kan istilahnya banyak sekali yang keluar untuk mendukung dia menjadi presiden.
Tapi kali ini pemilu di Amerika Serikat lebih banyak lagi yang mereka ikut ya keluar untuk.
Ini menurut saya ini sesuatu yang sangat menarik karena Bu Susi, kalau kita lihat zaman Presiden Obama itu kan sudah ada namanya Tea Party.
Jadi Sarah Palin yang menyulut perasaan-perasaan.
Yang ekstrim ini di kalangan tadi WASP, orang-orang kulit putih, apalagi yang termarginalisasi dan dari segi ekonomi itu merasa tertinggal.
Peran dari Partai Republik menurut saya ini kan sangat merupakan bagian dari kenapa fenomena Trump itu menjadi mencuat.
Pertama, Partai Republik menguasai parlemen-parlemen negara bagian.
Itu yang awal pertama.
Karena mereka menguasai itu, mereka bisa melakukan gerrymandering.
Menggambarkan distrik-distrik pemilihan yang aneh-aneh kayak gambar binatang gitu ya.
Yang kedua, Partai Republik dengan menguasai parlemen di tingkat Pemda.
Lalu dia melakukan dukungan terhadap kelompok-kelompok yang menjadi basis kekuatannya, tetapi juga memperluas karena dia melihat ini potensi bisa memperluas basis.
Jadi bukan big tent yang bersifat sentris, tapi big tent yang bersifat white supremacist.
Esensinya dan Christian fundamentalist.
Karena Christian fundamentalist benci sekali dengan Obama karena mereka kehilangan waktu-waktu di mana mereka disebut prayer days gitu.
Nggak ada, tidak diizinkan atau tidak lazim di masa-masa political correctness, oke.
Mereka mulai bergabung dan kebetulan mendapat suara banyak karena Partai Demokrat kurang memperhatikan rural areas.
Partai Demokrat didukung oleh orang urban.
Pantai timur, pantai barat, orang-orang yang pintar lah istilahnya.
Dan segala macam. Ya, mungkin Pak Dino, ini mengenai Partai Republik ini.
Kan selama ini kan biasanya Partai Republik itu mereka justru yang sangat decent, sangat diplomatis.
Apa yang terjadi selama mungkin bukan 4 tahun tapi lebih satu dekade terakhir ini terhadap Partai Republik?
Jadi saya pernah waktu sekolah saya di Amerika dulu, zamannya Reagan, Partai Republik.
Kemudian ketika saya kerja di KBRI sebagai junior diplomat itu.
Zamannya Bush juga Partai Republik.
Dan saya melihat Partai Republik sekarang jauh beda dibanding Partai Republik di zaman Bush dan Reagan.
Kalau dulu tuh Partai Republik misalnya pro free trade banget gitu ya dibanding Demokrat ya.
Justru lebih menguntungkan kita kan kalau ada Partai Republik di.
Tapi sekarang di bawah Trump justru keluar dari Trans-Pacific Partnership.
Justru menjauhi diri dari free trade misalnya, right?
Dan cara mereka memainkan api nasionalisme dan api populisme itu kalau menurut saya sangat jauh beda dari etos Partai Republik di zaman Bush dan Reagan gitu.
Dan ada arogansi yang luar biasa saya melihat sekarang.
Dan mohon maaf, banyak kebodohan.
Saya melihat banyak sekali congressman dan senator yang kok bisa sebodoh itu gitu ya.
Ada yang mau bawa.
Ini ya pistol ya ke ini.
Kongres ya kalau nanti.
Jadi saya nggak pernah melihat angkatan Partai Republik yang seburuk ini ya.
Dan mohon maaf saya bicara seperti ini, tapi itu yang saya lihat.
Ya, baik, kita istirahat sebentar, tapi mungkin ini perlu dijawab.
Kenapa bisa jadi demikian dan bagaimana nanti di bawah Joe Biden semua ini bisa disatukan menjadi ya United States of America.
Yang sekarang ini anything except united.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai.
Presiden baru Amerika Serikat.
Saya ditemani oleh.
Dan mantan duta besar.
Untuk DC pada zaman Presiden Obama.
Dino Patijala dan juga Susi Sudarman.
Dari Pusat Kajian Amerika Serikat.
Ini menarik sekali.
Karena tadi Dino mengatakan ya.
Apalagi bahkan di bawah Presiden Obama.
Itu beda ya.
Dengan Partai Republik.
Yang wajahnya itu di bawah Donald Trump.
Itu begitu bengis.
Begitu berubah dan tadi sore dikatakan.
Juga tidak intelek.
Atau tidak se-decent yang dulu.
Pertama, ini kenapa?
Presiden Trump ini.
Apakah akan berubah menjadi normal?
Kembali atau justru
Ini merupakan legacy Donald Trump.
Yang akan dimanfaatkan oleh.
Partai Republik ke depan?
Karena ini akan menyulitkan.
Bagi Joe Biden dan Kamala Harris.
Untuk menyatukan Amerika Serikat.
Mungkin kalau dibahas.
Perlu 2-3 jam ya, karena isunya sangat kompleks.
Tapi mungkin satu.
Poin aja yang menurut saya relevan.
Saya melihat dalam beberapa
Tahun ini ada.
Satu di kalangan political elite ya.
Kedudukan strategis mereka yang utama.
Pengaruh mereka secara global.
Mulai ditandingi oleh.
Bagi mereka itu masalah besar gitu ya.
Tapi di level bawah juga.
Rasa tidak pasti.
Perkembangan ekonomi Amerika.
Masuknya imigran, masalah identitas.

Jobs.
keadaan yang tidak terima
ketika kita menggunakan
dan lain lain sebagainya
dan itu memang kerasa
Dan itu sangat mudah.
Karena sepanjang ada insecurity.
Sepanjang ekonominya juga.
Masih tidak membaik.
Apalagi sekarang ada COVID-19.
Itu jadi bibit yang subur.
Lahan yang subur.
Untuk demagog seperti yang.
Ibu Susi sampaikan.
Maupun di senator, pasti yang masih banyak yang akan memanfaatkan lahan insecurity ini.
Dan saya kira tidak akan hilang secara sesaat.
Dan itu juga bisa berlaku bagi negara-negara lain termasuk Indonesia tuh.
Jadi kita juga harus.
Bu Susi, bagaimana?
Ini kira-kira bagaimana Joe Biden akan mempersatukan polarisasi di Amerika Serikat ini.
Karena kita lihat antara Republik dan Demokrat yang kiri semakin kiri.
Dengan Black Lives Matter dan lain sebagainya.
Yang kanan semakin kanan.
Sementara Presiden Trump sendiri di farewell speech-nya mengatakan.
Ada movement yang lahir di bawah dia.
Dan diharapkan ini akan terus ke depan menjadi spiritnya.
Renewable energy yang bisa dijual.
Joe Biden berhasil memboost perdagangan tentang renewable energy.
Dan teknologinya ke seluruh dunia, mungkin rakyat Amerika tertolong.
Pertama karena itu menghasilkan pekerjaan.
Selama ini tertunda-tunda.
Dan dia juga bisa merekatkan kelompok kiri dari partainya.
Ada AOC misalnya kan ya, Green Deal gitu ya.
Kalau misalnya ada renewable energy pasti juga terobati ekstremismenya dia.
Jadi kuncinya itu ekonomi, menciptakan lapangan kerja.
Menurut saya, jadi ekonomi itu juga menyangkut lingkungan hidup.
Jadi kalau lingkungan hidup digencarkan, lalu teknologinya diwujudkan.
Dia bisa berdagang secara normal dibandingkan berdagang secara military Keynesianism.
Karena yang dipakai oleh Partai Republik adalah military Keynesianism.
Menjual senjata artinya Amerika.
Itu dilakukan oleh Donald Trump di mana-mana menawarkan alutsista.
Tapi sekarang kelihatannya dipakai untuk menjaga keamanan di Washington DC katanya.
Lebih banyak pasukan di situ ketimbang di Afghanistan.
Karena kalau saya lihat itu salah satu yang selalu dikumandangkan kan.
Donald Trump itu lebih ke Make America Great, Proud, dan lebih ke nationhood-nya.
Kalau dari segi ekonominya.
Saya lihat justru pajak untuk yang kaya-kaya diturunkan.
Sementara pengikutnya dia itu adalah orang-orang yang dia tidak perbaiki sama sekali ekonominya.
Dia tidak berikan asuransi kesehatan.
Dia justru yang hal-hal yang seharusnya dilakukan dan selama ini dilakukan oleh Partai Demokrat.
Jadi ke depan bagaimana nih?
Pertama, ekonomi tentu akan menjadi fokus utama dari Biden.
Karena sekarang Amerika masuk di resesi.
Dan jumlah pengangguran juga melonjak secara drastis.
Dan nggak mungkin dia mengurusin politik luar negeri.
Ngurusin dunia selama Amerika dalam negeri masih keropos secara ekonomi.
Jadi dia juga telah menyatakan bahwa kita nggak mau terlalu aktif melakukan nation building di tempat-tempat lain dulu segala macam.
Karena yang membuat kita kompetitif.
Di luar itu adalah kalau Amerika kuat di dalam dan melakukan reinvention, reformasi di bidang pendidikan, inovasi, energi, dan lain sebagainya.
Jadi strategi itu udah ada.
Ini cara dia untuk menunjukkan bahwa hubungan internasional Amerika itu sepenuhnya diabdikan untuk rakyat, terutama kelas menengah di Amerika.
Tapi yang saya tentu.
Catat adalah.
Kalau dia ingin memproyeksikan demokrasi Amerika di pentas global.
Seperti yang dia katakan dia akan lakukan.
Kredibilitas Amerika sekarang udah sangat menurun, ya kan.
Karena dia nggak bisa bilang ke orang lain, "Eh, kamu harus benahi demokrasi kamu."
Sementara demokrasinya dia masih amburadul.
Malahan negara-negara yang otokrat seperti di Afrika itu ketawa ya sekarang ini lihat ini bagaimana.
lihat ini bagaimana
jadi joke sekarang ya
Contoh demokrasi di Amerika ternyata jauh lebih parah dari negara-negara yang selama ini dikritis.
Tapi Bu Susi, ini sosok Joe Biden sendiri ini bagaimana?
Ini kan sebenarnya dia juga orang kulit putih tua.
Dan kurang inilah kalau dibanding dengan Presiden Obama.
Tidak punya charisma and appeal.
Apakah dia walaupun ada Kamala Harris ya di sampingnya, bagaimana menurut Bu Susi?
Dia orang decent, dia decent sekali dan orang baik hati.
Kalau saya kutip Blinken.
Artinya humility ada di situ.
Stress bahwa mereka tidak akan gebyah uyah jadi raja-raja di dunia.
Tetapi lebih menahan diri, tapi confident terhadap nilai-nilai yang mereka akan bagikan.
Nah, itu yang kita harus waspada.
Nilai apa dan uangnya itu ke mana nantinya.
Ya, sebagai negara dunia ketiga tentunya kita takut kalau kita ditarget untuk di destabilize.
Kita nggak terlalu ketiga amat kok sekarang.
Dan demokrasi kita saya rasa jauh lebih canggih daripada demokrasi Amerika.
Tetap aja kan masalah Papua kan tetap bisa diangkat ya.
Iya, Pak Dino sendiri melihat ini ada dua.
Sebenarnya kalau lihat dari sosok.
Ya.
Banyak yang mengatakan mungkin Biden.
Kan selalu dikatakan oleh Donald Trump Sleepy Joe.
Pak Dino sendiri kan kenal dengan orang.
Tapi Donald Trump ngeledek semua orang ya dengan.
Kalau menurut saya dia steady, right?
Dan ini bisa dilihat dari cara dia menghandle kemenangan.
Satu, sangat sophisticated dan menunjukkan leadership.
Dan ya saya senang cara dia menghandle.
His election victory.
Setelah itu juga cara dia memilih orang orang kabinetnya.
Kelihatan penekanannya pada diversity.
Tapi juga tetap memperhatikan meritocracy.
Dan semua orang itu, kalau menurut orang-orang yang saya konsultasikan,
Very good competent people yang masuk dalam kabinetnya dia gitu.
Kan yang paling penting nih.
Yang penting ya siapa di kabinetnya.
Kalau Kamala sendiri menurut Pak Dino bagaimana sosoknya?
Saya kira baik ya.
Bersejarah juga dia perempuan dan juga dari minoritas ya.
Dia ada India Indianya di ini.
Yang belum kelihatan adalah ini, apa namanya.
Kalau Biden kan track recordnya udah panjang.
Tahun sebagai 8 tahun sebagai apa namanya.
Wapres, 36 tahun sebagai senator, ya kan.
Kamala Harris relatif baru, right?
Dan let's see how apa tanggung jawabnya dan apa performance-nya nanti sebagai.
Dan ekspektasinya saya lihat itu begitu banyak ya di punggungnya.
Jadi apakah dalam 4 tahun ini dia bisa menyelesaikan semua masalah ini?
Tentu sesuatu yang kita harus lihat.
Kita masih ada satu segmen lagi.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita ditemani oleh Dino Patti Djalal dari FPCI.
Dan mantan dubes untuk Amerika Serikat.
Dan juga Bu Susi Sudarman ya dari Pusat Kajian Amerika Serikat dari UI.
Topik kita Amerika Serikat post Trump.
Ini tampaknya selama 4 tahun ini.
Ini betul betul dunia itu gemes ya dengan Amerika Serikat.
Sampai titik-titik terakhir itu masih mengenai dia.
Padahal sudah ada presiden baru ya.
Joe Biden itu bisa dikatakan hampir tidak mengambil.
Porsi ya di media.
Bu Susi, ini Joe Biden tadi lebih decent orangnya.
Pengalaman dan lain sebagainya.
Tapi Amerika Serikat mungkin dari segi image-nya sudah turun.
Tidak kredibel, bukan contoh demokrasi yang baik.
Kita Indonesia melihat konstelasi dunia ini.
Ada Amerika Serikat, ada China, dan juga ada mungkin partner-partner kita yang lain.
Amerika Serikat setelah semua ini dan di bawah Joe Biden?
Kalau saya sesuai dengan national interest Indonesia.
Geopolitically kita butuh balancing dari China.
Jadi Amerika tetap menjadi andalan.
Kalau mengutip Pak Natalegawa, equidistant lah.
Equidistant artinya Amerika masih harus menjadi perhitungan.
Dan harus bisa kita meyakinkan mereka tetap bisa diandalkan.
Tapi diandalkannya khususnya untuk apa?
Politiknya, ekonominya, atau ya itu security?
Karena Cina kan terlalu besar ya untuk bisa dianggap bukan musuh.
Dia friendly, banyak uang, tetapi terlalu besar.
Artinya kan kita selalu sikapnya adalah the enemy is always on the north.
jadi dari utara
Jadi dari utara itulah datang musuh.
Jadi kalau tanpa ada balancing yang equidistant.
Dan ada code of conduct yang benar.
Tentunya kita menjadi target dari.
Dan Amerika Serikat masih capable, masih bisa menjadi balancer itu?
Budget defense-nya 600 billion lebih.
Artinya kalau mereka bisa di-convince.
Sekarang PACOM namanya kan Indo-Pacific Command.
Jadi sudah berubah, jadi wilayah ini menjadi wilayah yang interested untuk dia.
Jadi kita tidak boleh menyia-nyiakan bahwa satu kekuatan yang besar pun bisa kita bercatur untuk menanggalkan ancaman-ancaman yang datang dari Cina.
Cina serem juga ya.
Misalnya Coast Guard-nya dipersenjatai.
Kapal Indonesian Navy ditabrak oleh dia.
Lalu memaksakan kehendak dan sebagainya.
Karena kalau kita lihat sekarang itu justru kalau memang Amerika Serikat punya budget untuk senjatanya sangat tinggi.
Kita lihat China justru budget untuk membangun ekonominya itulah yang menjadi kekuatan ya.
Bagaimana ke depan kita melihat Amerika Serikat, apalagi sekarang kelihatannya Amerika Serikat sangat agresif ya.
Yang Huawei dan kemudian juga melakukan just.
Gesture yang membuat China marah.
Dan itu kan bukan sesuatu yang bagi kita yang ada di daerah ini cukup mengkhawatirkan ya.
Pertama, kalau menurut saya kita harus mengakui pengaruh Amerika Serikat di Indonesia dan di Asia Tenggara sudah menurun dibanding tahun 70-an atau 80-an.
Ya kan, baik secara diplomatik, secara politik, secara ekonomi, dari segi turis juga, dari segi pendidikan, right?
Salahkan Amerika, bukan salahkan Asia Tenggara atau Indonesia, satu.
Nah, kedua, kalau Biden dia mau sukses di Asia, ada satu hal yang harus dia hindari, yaitu hindari geopolitik hard power.
Right? Ingat dulu Obama bicara mengenai pivot ya, dia mau berbalik ke Asia, tapi kebijakan pertamanya apa?
Dia mengirim marinir Amerika ke Darwin di Australia.
Sehingga di Indonesia pada ini kita pada protes itu, is that your first move?
Dan worse apa? Kita nggak dikasih tahu.
Kita tahunya dulu justru dari press conference di Hawaii gitu, right?
Jadi dengan kata lain, kalau first move dari Biden adalah mengenai gerakan militer, apa manuver militer segala macam, it sends the wrong signal. Ya.
Tapi ketiga juga saya.
Melihat yang buruk sekali dalam beberapa bulan terakhir di Amerika, berusaha untuk memecah belah Asia dan mengadu domba negara-negara Asia Tenggara dengan Tiongkok.
Padahal kita punya kepentingan sendiri dengan Tiongkok. Kita tahu cara bermain dengan Tiongkok, right?
kita gak mau dijadikan kawasan yang
Kita sama-sama saling butuh juga kan dalam.
Ya. Nah, kalau dia melakukan itu, dia akan melakukan kesalahan juga gitu. Jadi saya kira dia harus korektif terhadap hal.
Tapi ini menarik kan.
Biden sendiri mengatakan dia akan memutarbalikkan semua yang dilakukan oleh Presiden Trump.
Misalnya dia kembali, Amerika Serikat akan kembali ke Paris Agreement mengenai climate ya, mengenai lingkungan hidup.
Dia juga akan masalah imigrasi, mutar balikan, the Muslim ban dan lain sebagainya.
Tapi juga dia akan sangat agresif terhadap China.
Nah, Bu Susi, ini kalau kita lihat.
Dari segi policy-nya, ya sebenarnya policy Donald Trump yang lebih memfokuskan ke dalam negerinya kan lebih bagus sebenarnya untuk ini.
Ya, tetapi kita tidak bisa menghindarkan bahwa ada kompetisi dua kekuatan dunia sekarang yang paling dominan ya.
Di samping Rusia dan European Union.
Jadi kalau untuk orang Amerika, apakah China is strategic partner, apa strategic competitor?
Biasanya kalau zaman Obama adalah strategic reassurance.
Jadi ada CBM CBM yang mereka lakukan bersama sehingga terjadi trust di antara kekuatan.
Nah, sekarang permainan Biden di mana?
Kalau dilihat dari ucapan Blinken, dia mengatakan Donald Trump benar soal Cina.
Jadi tidak akan mundur dari mungkin caranya lebih halus.
Mungkin strategic reassurance lebih ditekankan dibandingkan strategic competitor.
kalau donald trump kan strategic competitor
Semua dimatikan lah kalau bisa.
Karena dianggap pelanggaran haki dan sebagainya.
Tapi ada yang menarik sebenarnya.
Ini walaupun China dijadikan musuh bebuyutannya lah istilahnya.
Tapi di tempat tempat lain di mana biasanya Amerika Serikat itu memainkan proxy war.
Justru kan dia ingin menarik semua pasukannya.
Sehingga fokus ya untuk membangun America First.
Ini ke depannya.
Apa yang harus kita ya sikapi juga lah.
Memang Donald Trump itu agak crazy lah.
Tapi sebenarnya lebih merugikan negaranya sendiri daripada merugikan konstelasi dunia.
Menurut saya pertama sekali yang paling penting Indonesia harus menjaga ASEAN.
Dengan ASEAN itu kita 10 kali lebih penting daripada hanya Indonesia sendiri.
Karena orang melihat kawasan Asia Tenggara aja, bukan hanya melihat Indonesia.
Tapi lebih penting dari itu.
Bukan hanya Indonesia menjaga kekompakan ASEAN.
Tapi harus menjaga sentralitas ASEAN.
Jangan sampai ASEAN yang nurutin Tiongkok atau ASEAN yang nurutin apa maunya Amerika.
Negara-negara besar ini kalau mau bermain di kawasan kita.
Mereka harus nurutin apa maunya ASEAN.
Nah, ini game yang susah nih.
Sangat delegate ya.
Memerlukan skill diplomasi.
South China Sea itu.
Masuk Laut Cina Selatan. Gitu.
Selama ini Amerika Serikat cukup banyak ya meddling.
Dalam hal itu kan ya.
Ya, dia banyak mengkritik Tiongkok.
Karena memang dia punya kepentingan yang sangat besar di sana ya.
Dan kita juga.
Posisi kita dengan Amerika kurang lebih sama loh.
Karena kita mau ada freedom of navigation di sana.
Dan tidak ada yang mendominasi.
Karena ini penting bagi nyawa ekonomi dari semua negara-negara kawasan gitu. Right?
Jadi ada hal-hal di mana kita align.
Lebih dekat dengan Amerika.
Dan ada hal-hal di mana kita ada kepentingannya lebih dekat dengan Tiongkok.
Dan dengan Jepang dan lain sebagainya gitu.
Jadi diplomasi kita harus luwes gitu ya. Harus luwes dan
Ya, dan tidak mengandalkan hanya istilahnya tergantung kepada satu atau dua kekuatan.
Kita sudah hampir habis.
Tapi mungkin sebelum kita berpisah.
Bu Susi, apa kira-kira legacy dari Donald Trump?
Dan kira-kira apa yang harapan yang dibawa di bawah
Biden?
Legacy Donald Trump adalah Joe Biden tidak bisa beranjak jauh daripada masa pendukung Donald Trump.
Karena artinya dia akan kehilangan upaya untuk merekatkan kembali.
Jadi dia tidak bisa tiba-tiba friendly kepada Cina misalnya gitu ya.
Karena itu legacy dari Donald Trump adalah memusuhi Cina.
Jadi dia mungkin berangkat sedikit berbeda, cuman hampir sama.
Nah, legacy itu yang paling penting.
Karena dengan begitu Joe Biden.
Bisa lebih luas dalam menentukan kebijakannya.
Kalau Optimis.
Ya, dengan legasinya ini.
Legacy saya pinjam kalimat dari sahabat saya orang Amerika.
Pakar politik luar negeri.
Dikasihani oleh Dikasihani.
Dan ini adalah legacy yang paling memalukan dari Donald Trump ya.
So, tapi harapan saya tentu Amerika.
Di bawah Biden akan menjadi superpower yang respectable, credible.
Dan juga memainkan peran kepemimpinan untuk isu-isu global yang penting.
Terutama perubahan iklim.
Dan bisa membantu negara negara berkembang.
Mengembalikan lagi lah posisi Amerika Serikat ke.
Ability-nya ya, benar ya.
Baik, terima kasih banyak.
Masih ada sih.
Pak Dino dan juga Bu Susi, menarik sekali analisanya.
Tapi 4 tahun ke depan ini pasti tidak akan membuat stres sama seperti di bawah Trump selama 4 tahun ini.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa, tapi jangan lupa ya selalu gunakan masker, jaga jarak, rajin cuci tangan, hindari keramaian COVID-19.
Masih ada di tengah kita.
Sampai jumpa sekali lagi, stay safe, bye bye.